Jumat malam, Partai Nasdem menetapkan tiga nama bakal calon presiden untuk pemilu 2024.
Nama-nama ini berdasarkan hasil usulan dari 34 Dewan Perwakilan Wilayah Nasdem di seluruh Indonesia.
Ada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, Panglima TNI Andika Perkasa, dan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Bagaimana peluang ketiga kandidat ini di Bursa Capres 2024?
Apakah Nasdem akan bergabung dengan koalisi parpol yang sudah ada?
Atau bahkan membentuk koalisi baru.
Untuk membahas dinamika politik pemilu 2024, khususnya yang terjadi tadi malam.
Sudah ada di studio Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Mas Adi, selamat sore. Silakan merapat ke sini.
Kita tidak di panggung, tapi ini senang sekali karena kami sudah bisa mengundang Mas Adi ke studio.
Dan kita lihat sekarang ini kita akan bermain-main di sini dengan layar.
Kita seru-seruan sore ini ya, Mas Adi ya.
Jadi ini adalah.
Nama-nama bakal calon presiden yang kemarin disampaikan, diumumkan dalam Rakernas Partai Nasdem di Senayan, Jakarta.
Nama-nama ini sekali lagi ini adalah masukan dari 34 DPW ya.
Kemudian kalau dari, jadi masing-masing DPW membawa 5 nama masing-masing, mengusulkan 5 nama.
Dan lima nama teratas termasuk di antaranya adalah Erick Thohir dan juga Rahmat Gobel.
Erick Thohir dan Rahmat Gobel.
Jadi kalau misalnya sekarang dilihat berapa kali nama-nama ini disebut.
Kalau Anies disebut oleh 32 DPW.
Kemudian berikutnya adalah Ganjar Pranowo, ada 29 DPW yang menyebut Ganjar Pranowo.
Kemudian ada Erick Thohir yang ada 16 DPW yang menyebut nama Erick Thohir.
Lalu ada Rahmat Gobel yang ada 14 DPW menyebut nama Rahmat Gobel.
Dan juga ada Andika Perkasa, ada 13 di sini.
Menjadi pertanyaan dan sampai saat ini belum terjawab adalah mengapa urutan ini.
Kalau ini disusun berdasarkan nama ya, tapi ini urutannya satu.
Tapi bagaimana dengan yang ini, yang poinnya 16 ini?
Ini menjadi pertanyaan dan sejauh ini belum dijawab.
Dan kemarin ketika wartawan media menanyakan kepada teman-teman di Nasdem juga.
Belum bersedia menjawabnya gitu kira-kira Mas Adi.
Jadi sepertinya memang ada dinamika yang terjadi di Senayan kemarin ya.
Tapi sekarang kita lihat kalau misalnya ini nama-nama yang sudah diajukan oleh Partai Nasdem.
Apa untungnya atau ada tidak keuntungan dari Nasdem yang sudah mengumumkan nama bakal capres mereka?
Ya, saya kira keuntungannya jelas ya, Putri.
Ada dua hal.
Pertama, Nasdem itu kan sebenarnya ingin menciptakan momentum politik.
Di tengah konfigurasi politik yang sebenarnya sudah mulai terlihat mengerucut.
Tapi masih malu-malu semua.
Misalnya ada KIB, kemudian kita misalnya munculkan lagi adalah faksinya PDIP.
Entah maju sendiri ataupun berkoalisi dengan yang lain.
Ini sudah dua model koalisi ya.
Bahkan dalam waktu dekat katanya juga akan ada pengumuman koalisi yang sudah dibangun.
Yang dilakukan secara rahasia oleh PKS ya.
Oleh Demokrat dan PKB.
Kan mereka sudah mengklaim.
Nasdem ini sebenarnya ingin menciptakan momentum politik di mana Nasdem sangat siap menjadi poros politik sendiri.
Tentu ini kabar baik.
Itu artinya nanti 2024 minimal menunya tidak dua porsi.
Ada tiga ataupun ada empat ya.
Dan ini dengan Nasdem yang mengumumkan bakal capresnya di awal-awal ini.
Ini kan pertama kali kan mereka partai politik yang mengumumkan bacapresnya.
Betul-betul menguntungkan untuk Nasdem.
Kita misalnya bicara tentang Anies Baswedan yang non parpol ya.
Anies Baswedan non parpol, kalau Pak Andika kita TNI.
Kemudian kalau Pak Ganjar Pranowo sudah beberapa kali mengatakan saya tegak lurus, tadi sudah dijawab.
Tidak mungkin lah gitu ya.
Kotelnya akan ke Nasdem secara full?
Kalau misalnya sekarang Nasdem mengatakan menunjuk Anies Baswedan?
Oh iya, itu yang saya sebut keuntungan yang kedua.
Kalau tadi momentum, sekarang keuntungan yang kedua.
Nasdem itu berharap bahwa basis pemilih atau yang terafiliasi ingin mendukung Anies untuk 2024 itu otomatis akan migrasi.
Per hari ini misalnya ada statement dari.
Relawan pemenangnya Anies dari kalangan milenial akan mendukung siapa pun partai politik yang memberikan karpet kepada Anies untuk.
Per hari ini itu sudah mulai kelihatan muncul, Putri.
Kalau kita split misalnya pemilih Ganjar sekalipun.
Itu kan tidak semuanya terafiliasi dengan PDIP.
Misalnya banyak basis pemilih non itu, tapi karena suka Ganjar maka kemudian dia terkonfirmasi dalam beberapa survei.
Termasuk pemilih Andika yang sampai saat ini sebenarnya tidak terlampau kelihatan bagaimana migrasi.
Malu-malu kan?
Makanya itu yang sebenarnya.
Berharap bahwa basis pemilih Anies, kemudian Andika, kemudian Ganjar itu secara otomatis hijrah perlahan untuk mendukung Nasdem.
Makanya ini adalah strategi yang sebenarnya tidak terlampau lazim di Indonesia.
Bukan curi start.
Karena ada kecenderungan soal konfigurasi politik kita ini kan cari perahu dulu.
KIB itu cari perahu dulu.
Kemudian cinta segitiga PKS Demokrat sama PKB juga sediakan dulu.
Nah, Nasdem sepertinya membaca peluang.
Di kecenderungan pemilih kita itu ada yang disebut dengan figur heavy ya.
Di mana memang pemilih kita itu bukan yang dilihat partainya, tapi kira kira figur apa yang kemudian terafiliasi, yang kemudian menjadikan preferensi pilihan politik nanti di.
Dan kalau kita bicara pilpres kan memang figur yang dilihat.
Dan itu yang ditangkap sebenarnya oleh Nasdem, makanya munculkan dulu capresnya.
Nanti baru kemudian cari perahunya.
Kan itu ceritanya.
Baik, kita lihat sekarang ini dia.
Kita main konfigurasi ya.
Kita main konfigurasi simulasi Capres Cawapres 2024 ala Adi Prayitno nih.
Kita lihat kalau misalnya yang paling memungkinkan, katakanlah ini kita bicara soal baca pres yang pertama.
Anies Baswedan itu paling memungkinkan dengan siapa?
Katakanlah kalau kita bicara figur ya.
Kita bicara figur.
Katakanlah ini sudah dengan Pak Anies, sudah dengan Nasdem, katakan begitu.
Jadi yang paling memungkinkan dengan siapa?
Ya sebenarnya.
Posisi ini masuk ya, tapi yang paling realistis misalnya dengan Sandi.
Dengan Ridwan Kamil.
Ini sama ini paling realistis menurut Anda.
Satu, Ridwan Kamil itu relatif juga muncul di survei.
Sampai saat ini masuk enam besar.
Begitupun kalau mau agak sedikit realistis dengan Sandiaga Uno.
Karena Sandiaga Uno berpasangan dengan siapa pun, dia memberikan insentif politik secara elektoral.
Cuman kan kalau Sandi kenapa tidak disebut pertama? Karena dia terhalang oleh Prabowo Subianto yang kemudian difatwa wajib hukumnya.
Oleh Gerindra untuk menjadi capres.
Kecuali Sandi misalnya berani lompat pagar keluar dari Gerindra ingin mendampingi Anies.
Atau dengan catatan Prabowo nggak maju kembali.
Untuk pilpres dan mendukung Sandi.
Dan merelakan gitu ya.
Tapi kok rasa rasanya Prabowo agak sulit untuk diprediksi maju atau tidak untuk 2024.
Karena ya the one and only yang kemudian bisa membesarkan Gerindra saat ini adalah figur Prabowo Subianto, bukan yang lain.
Saya tidak menyebut Puan.
Karena memang basis pemilih Puan dengan Anies.
Kalau diumumkan di depan publik mungkin manis sebagai upaya untuk menghilangkan polarisasi.
Rekonsiliasi gitu ya.
Tapi pada basis pemilihnya ini sama sama hilang.
Jadi dalam beberapa simulasi yang kita lakukan, Putri, kalau Anies disandingkan dengan Puan, basis pemilih Puan itu kabur, basis pemilih Anies juga kabur.
justru tidak menguntungkan ya
Tidak menguntungkan.
Cukup tidak menguntungkan.
Realistis dengan Ridwan Kamil, Sandiaga Uno yang terakhir Mbak Susi ya.
Tapi Mbak Susi ini tidak muncul dalam survei.
Betul. Mbak Susi, Ibu Susi, kok saya ikut jadi Mbak Susi.
Ibu Susi munculnya di survei di Cawapres ya.
Nama-nama untuk cawapres.
Bagaimana dengan sisi ini?
Sisi ini kalau misalnya dengan yang paling mungkin dengan Pak Anies, misalnya dengan AHY.
Nah, kalau dengan AHY masih ada titik singgung yang kemudian bisa dijelaskan.
Satu, semangatnya sama sama ingin menghilangkan dominasi kubu pemerintah.
Suka tidak suka, AHY itu diproyeksikan sebagai capres.
Tapi kalau ada partner yang kemungkinan bisa memberikan.
Satu proporsi politik untuk 2004, apalagi ingin melawan kubu pemerintah.
Maka pilihannya adalah berpasangan dengan Anies Baswedan.
Tapi kan begini, kalau kita melihat rata rata juga apa namanya Bu Hevo juga masuk.
Karena dia representasi dianggap sebagai perwakilan capres ataupun capres perempuan yang dianggap potensial.
Tapi kan sebenarnya simulasi simulasi ini tidak penting sebenarnya.
Perahu mana yang menyediakan dan negosiasi politik.
Apa yang terjadi?
Jangan jangan nanti misalnya Anies kemudian dilamar oleh Koalisi Indonesia Bersatu.
Maka opsinya di situ ada Pak Erlangga.
Kalau misalnya kita masih belum bisa bahas untuk simulasi capres cawapres.
Kita bahas simulasi partainya aja sekarang.
Yang memungkinkan untuk berkoalisi.
Tapi nanti balik lagi ya ke simulasi capres cawapres.
Yang paling mungkin ini kan kalau misalnya yang besar ini tuh 19,33 kalau tidak salah.

saya ada contekannya di sini sembilan belas tiga puluh tiga

kemudian gerindra dua belas lima puluh tujuh
Kemudian Golkar 12.
Nasdem sendiri ada 905 ya, 905.
Jadi untuk informasi Anda.
Jadi untuk presidential threshold tahun 2020.
Patokan yang digunakan adalah perolehan parlemen di tahun 2019 ya.
Karena pemilunya bersamaan.
Jadi patokannya itu.
Jadi untuk memajukan nama calon presiden, beberapa partai atau seluruh partai memang harus berkoalisi gitu ya.
Oke, kita lihat ini yang paling mungkin berkoalisi.
Kalau tadi yang cinta segitiga itu mana aja?
Cinta segitiga itu ada PKB.
Ada kemudian Demokrat dan PKS. Oke, PKS.
Oke, bisakah Nasdem kemudian menjadi motor dari koalisi ini?
Tergantung tawaran politik yang disampaikan kepada tiga partai ini.
Cuman kalau melihat suasana batin yang ada saat ini, Putri.
Maka sebenarnya yang paling mungkin bergabung dengan Nasdem itu adalah Demokrat.
Kemudian ada PKS.
Kan semangatnya dua partai ini adalah menghilangkan dan mengalahkan dominasi PDIP.
Apalagi misalnya ada titik singgung.
Dari dulu kan basis konstituen dan elit PKS kan cenderung mati matian ingin mendukung Anies Baswedan sebagai capres.
Nah, sementara Demokrat selain dia punya irisan oposisi.
Dia juga punya jagoan yang ingin diusung.
Maka kemudian sangat klop dalam simulasi ini.
Andai Anies yang diusung oleh Nasdem, sangat mungkin cawapresnya adalah AHY.
Di situ titik temunya.
Nah, partai partai politik yang lain menurut saya sampai sekarang masih menjaga suasana hati politiknya.
Ada kecenderungan semua partai politik koalisional pemerintah saat ini.
Nggak nyaman ke pemerintah.
Nggak nyaman ke istana.
Nggak nyaman ke SBY.
Kalau tiba tiba harus merapat ke Anies.
Kita tahu Anies ini adalah figur non pemerintah.
Memang agak sedikit haram hukumnya.
untuk bisa maju dua ribu dua puluh empat
Kita lihat sekarang.
Kalau misalnya itu tadi yang cinta segitiga ya.
Kalau misalnya istilahnya Mas Adi Praetno.
Yang lain KIB nih.
KIB kan udah jelas ya.
KIB, ada motornya Golkar.
Kemudian di situ ada PAN ya.
Kemudian ada P3 ya.
Dan itu sudah kemungkinan tidak bisa diotak-atik lagi?
Atau masih kira-kira masih akan cair?
dan itu sudah kemungkinan tidak bisa diotak atik lagi

Nah, kalau soal KIB ini kan ibarat main bola.
Mereka ini melakukan gerakan tanpa bola.
Tapi mereka ini belum finish soal siapa yang harus cetak gol.
Makanya sampai sekarang sekalipun misalnya Erlangga itu adalah capres.
Tapi secara koalisional mereka belum memutuskan.
Apakah Erlangga tetap maju?
Ataukah ada figur figur lain di luar KIB itu?
Misalnya kan PAN berapa kali.
Misalnya P3 juga berapa kali.
Sempat nyebut juga nama Ganjar dan nama Anies.
Artinya figur Anies dan Ganjar ini bukan hanya menjadi wilayahnya Nasdem.
Tapi juga menjadi wilayahnya partai partai yang lain, Putri.
Tapi rumus KIB ini kan sederhana.
Cawapresnya Erlangga Hartarto kan begitu.
Anggaplah capresnya itu Airlangga Hartarto.
Maka di situ akan cari siapa calon wakil presidennya nanti.
Kita bicara soal Gerindra sekarang.
Nah, yang agak rumit sekarang.
Di tengah konfigurasi politik yang ada.
Gerindra tentu agak sulit ini.
Terlihat untuk mencari partner koalisi.
Anggaplah publik melihat paling mungkin Gerindra.
Presiden tidak mungkin ya?
Gerindra Nasdem tidak mungkin.
Kemudian Nasdem memasukkan Gerindra.
Kenapa tidak ada nama Prabowo Subianto di situ diumumkannya?
Padahal kemarin mereka sudah beromantisme.
Teman lama, sahabat lama.
Satu perjuangan dulu di Golkar kan.
Tapi dalam rekomendasi Nasdem.
Tidak ada variable Prabowo Subianto.
Tentu itu menjadi pertanyaan penting.
Artinya kalau mau jujur.
Nama nama yang tidak disebutkan.
Itu adalah nama nama yang tidak diinginkan oleh Nasdem.
Dari segi situ saja sudah nggak ketemu kepentingan partainya.
Gerindra itu selalu diproyeksikan dekat dengan PDIP.
Cuman kan problemnya.
Siapa yang jadi capres dan jadi cawapres.
Secara elektabilitas memang Prabowo di atas.
Cuman secara kepartaian jauh dari PDIP.
Tentu PDIP nggak mau dong hanya sebatas.
Menjadi orang nomor dua.
Sementara perolehan partainya cukup tinggi.
Tapi kan kita juga tidak bisa menutup mata.
Mbak Puan yang elektabilitasnya di bawah Prabowo.
Tentu membuat Gerindra juga nggak mau.
Hanya sebatas nomor dua.
Dari calon yang diusung oleh PDIP.
Jadi titik singgungnya nggak ketemu nih sebenarnya.
Oke, kembali ke situ ya.
Sekarang saya ingin kembali.
Apakah kita harus jeda dulu sekarang?
Oke, saya minta informasi.
Atau masih ada waktu? Oke.
Kalau gitu saya kembali ke sini sekarang.
Masih boleh lanjut katanya. Oke.
Kalau gitu kita kembali ke sini.

Karena saat ini satu.
Proyeksi capres capres itu tidak ada yang dominan.
Kalau dia kemudian disimulasikan dengan capres siapa pun itu.
Misalnya dengan Prabowo ataupun dengan Ganjar.
Itu artinya apa?
Cawapres itu menjadi faktor penting yang sangat determinan.
Yang bisa menentukan soal siapa yang menang.
Contoh dalam beberapa simulasi ya.
Kalau misalnya apa namanya Ganjar disimulasikan dengan Erlangga Hartarto itu nggak terlampau kuat.
Dan dia bisa kesalip misalnya ketika Anies berpasangan dengan AHY.
Itu bisa disalib dan kalah. Oke.
Tapi kalau kemudian Anies misalnya dia berpasangan dengan Mbak Puan.
Itu juga bisa kalah.
Kalau Ganjar kemudian berpasangan dengan Sandi.
Kemudian Ganjar dan Anies.
Ini kan tidak mengunci kebenangan.
Ini agak sedikit confident.
Jadi dengan teh botol sekalipun bisa menang itu capresnya.
Maka variable penentunya adalah cawapres.
Tapi cawapresnya pun tidak harus kaleng kaleng.
Tapi cawapres yang memiliki elektabilitas yang cukup.
dalam beberapa simulasi sudah ada
Dalam beberapa simulasi survei, capres yang nomor pertama yang paling unggul itu adalah Sandiaga Uno.
Kemudian ada Ridwan Kamil.
Ada kemudian AHY.
Jadi tiga orang itu memang diproyeksikan sebagai top tiga.
Di mana sebagai cawapres yang memberikan dampak elektoral kepada siapa pun dia berpasangan nantinya di 2024.
Jadi sampai saat ini kalau mau jujur rata rata belum ada capres yang confident dengan teh botol sekalipun dia akan menang.
Akan membahas ini nanti setelah jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kami masih di sini. Saya masih bersama dengan Mas Adi Prayitno dari Parameter Politik Indonesia.
Menurut Anda, apakah cukup menguntungkan?
Gus Imin gitu misalnya. Menurut Anda bagaimana itu? Ya, saya kira memang ada dua hal. Pertama,
Menguntungkan, terutama untuk mengonsolidasi.
Basis pemilih loyalis mereka ya.
Ketika Prabowo Subianto disebut.
Sebagai capres 2024.
Maka mesin dan struktur Partai Gerindra ini.
Dari pusat hingga daerah itu bekerja.
Secara masif ya terkonsolidasi untuk.
Memenangkan Prabowo. Terbukti dari
Beberapa survei misalnya Prabowo.
Itu banyak melakukan kampanye udara.
Melalui baliho dan spanduk yang.
RT RW pun itu banyak sampai sekarang.
Ada keseriusan di internal kader mereka.
Prabowo ini jangan sampai.
Hat trick kalahnya. Makanya mereka kemudian terkonsolidasi.
Apalagi melihat peta.
Itu kan seperti lapangan terbuka.
Menang karena tidak ada petahana.
Di situ. Tapi pada.
Ada jarak psikologis dari partai politik yang lain.
Untuk berkoalisi. Gimana mau berkoalisi?
Udah capresnya dipatok duluan.
Sementara partai partai yang lain itu.
Baru kemudian bicara tentang siapa capres.
Dan cawapresnya. Ini yang sebenarnya.
Turut bisa menjelaskan kenapa sampai saat ini.
Selain ingin menahan diri dan mungkin.
Juga belum dapat partner yang kemudian.
Bisa diajak bersama karena capresnya.
Sudah ada. Jadi partai lain yang bergabung.
Dia tidak punya opsi apa pun.
Dengan Mohaimin Iskandar. Kalau Prabowo.
Agak mending karena elektabilitasnya.
Masuk tiga besar ya dan cukup kuat.
Tapi Muhaymin Iskandar agak sedikit berat.
PKB ini kan partai papan menengah ke bawah.
Hanya 9%.
Sampai saat ini masih 0,persen.
Belum lagi misalnya basis pemilih PKB.
Saat ini kan sedang lagi goyah goyahnya nih.
Putus nyambung dengan NU kan.
Dulu nyambung, sekarang lagi putus.
Jadi ada jarak psikologis.
Yang sebenarnya tidak mudah.
Partai partai yang sudah menentukan capres itu.
Ya karena partai itu berkoalisi.
Jangan bicara soal siapa capres dan cawapresnya.
Tapi bicara kendaraannya.
Bicara tentang karpetnya.
Bicara tentang 20% ambang batas.
Untuk daftar ke KPU.
Baru kemudian melakukan istihoroh politiknya.
Soal siapa capres dan cawapresnya.
Kembali soal Nasdem.
Kalau tadi kan Anda bilang.
Parpol menyiapkan perahunya.
Baru nunjuk orang-orangnya.
Nasdem kan bagaimanapun kemarin sudah mengumumkan.
Apakah itu akan menjadi magnet?
Bagi partai-partai untuk bergabung.
Atau justru sebaliknya?
Kalau menurut Anda bagaimana?
Dengan nama-nama yang tadi?
Oh iya, kan begini.
Partai ini sebenarnya masih berhitung.
Sebenarnya Nasdem itu ingin serius ngusung siapa?
Makanya mungkin memang masih berhitung juga.
Makanya disebut tiga dulu, belum menjadi satu kan?
Kalaupun toh dua ingin dipasangkan antara Anies dan Ganjar.
Partainya tidak cukup.
Kan itu yang sebenarnya membuat Nasdem juga rumit dengan pilihan ini.
Tapi setidaknya kalau Nasdem misalnya serius mendukung Anies Baswedan.
Minimal bisa meyakinkan PKS ya.
Bisa meyakinkan PKS dan Demokrat.
Yang memiliki suasana batin yang sama.
Ada AHY yang disodorkan.
Dan sangat mungkin mereka itu bisa melawan siapa pun nantinya yang diusung oleh kubu pemerintah.
Tapi kalau Nasdem misalnya tetap mengusung Anies.
Saya tidak terlampau yakin partai politik yang lain itu mau bergabung, Putri.
Itu yang saya sebut tadi.
Ada ketidaknyamanan hati sebenarnya.
Kepada kubu pemerintah yang memang sangat terlihat anti terhadap Anies Baswedan.
Tapi kalau yang diusung itu adalah Ganjar Pranowo.
Ini beda ceritanya.
Maka relevansi Nasdem sebagai partai pengusung.
Karena apa pun judulnya.
Ganjar itu adalah kader PDIP.
Jadi orang merapatnya bukan ke Nasdem.
Tapi merapat ke PDIP.
Kan itu penting variable variabelnya untuk dilihat secara utuh.
Kalau Nasdem serius memperjuangkan Andika Perkasa.
Partai yang lain, non koalisional pemerintah ataupun partai pemerintah.
Karena sampai saat ini Andika itu elektabilitasnya memang masih di bawah.
Bahwa Andika sudah mulai muncul di survei, ya.
Tapi belum naik secara signifikan.
Tapi variable latar belakang militer.
Integritas terhadap bangsa dan negara.
Ini yang kemudian membuat sangat mungkin ke depan.
Kalau memang proyeksi politiknya bagus.
Tergantung bagaimana olahan politiknya ke depan.
Kan begitu ceritanya.
Betul, betul. Oke.
Baik, itu dia. Kita nanti masih menantikan.
Tentu saja ini beberapa analisis dari Mas Adi Praetno.
Terima kasih sore hari ini sudah hadir.
Yang pasti pekan depan ada informasi juga.
Ada satu partai politik yang akan datang ke DPP Nasdem.
Digondang dia gitu ya.
Kita lihat siapa, apakah bagian dari cinta segitiga itu tadi atau yang lain.
Baik, Mas Adi Pray, terima kasih banyak.
Sore hari ini sudah bergabung.
Dan informasi terkini lainnya kami hadirkan sesaat lagi.
Rekan saya Bram Herlambang, tetap bersama kami. Siap. Di mana, di mana? Di 20. Siap.

Selama masa isolasi, peternak tidak diperbolehkan menjual atau mendatangkan kembali hewan ternak dari luar daerah.
Masyarakat diminta segera melapor kepada petugas jika menemukan hewan ternak yang terindikasi mengalami gejala yang mengarah ke PMK.
Yang keluar masuk di kandang hanya petugas kandang dan pemilik. Selain itu tidak.
Jadi untuk menjaga seperti jika kita lihat di COVID-19, kita melakukan isolasi mandiri bagi sapi-sapi dan kerbau yang terindikasi tadi.
Menjelang Idul Adha, tiga pasar hewan di Situbondo, Jawa Timur terpaksa ditutup setelah penyakit mulut dan kuku mewabah di wilayah tersebut.
Petugas gabungan yang berpatroli sudah tidak menemukan pedagang ataupun hewan sapi di pasar ini dan hanya mendapati sejumlah pedagang kambing di sisi area pasar.
Serta meminta mereka pulang demi mencegah penyebaran PMK.
Namun mereka enggan mengikuti imbauan petugas dengan alasan merugi dan menyebut tidak ada kambing yang terkena PMK.
Sehingga aman untuk berjualan.
Namun petugas tetap menutup pasar hewan sampai 25 Juni mendatang. Ya, bisa rugi. Saya minta maaf dulu. Kalau kambing tidak ada penyakitnya, soalnya ya. Kalau sapi ya ada penyakit. Tapi enggak, dia terpaksa pulang ya saya rugi ya bagaimana ya? Ditutup sementara.